Aku mau gendong dede bayi.
Tia sayang ya, di rumah aja ya. Itu, bangun, bangun. Bangun ya? Bangun. Bangun, nak, ya. Handsome banget sih ini, handsome banget sih.
Apa pun alasan dia. Jadi kalau besok Mbak Andin dengar jenazah udah ditemukan, semuanya pasti.
Beres. Dan Aldebaran.
Seharusnya setuju dengan tindakan gue ini.
Tensinya 100/70, Dok.
Tensinya normal, kondisi Bu Andin juga sudah semakin membaik, janinnya juga sehat. Jadi Bu.
Andin sudah bisa pulang hari ini ya. Alhamdulillah, terima kasih banyak ya, Dok, ya.
Sama-sama. Tapi Bu Andin harus tetap banyak istirahat dan tidak boleh terlalu banyak.
Beraktivitas dulu. Terima kasih banyak ya, Dok. Sama-sama. Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak. Bu.
Bu, Pak Suster. Alhamdulillah akhirnya kita bisa pulang, Mas.
Aku udah kangen banget loh sama Rena. Sehari gak ketemu Rena, aku tuh udah ngerasa kangen banget.
Siap siap dulu ya.
Aku jadi ngebayangin kalau.
Hari di mana itu.
Udah datang, Mas. Anak kita lahir di dunia ini.
Aku jadi gak sabar.
aduh lucu suka lucu
Kamu kan baru ngelahirin.
Badan kamu masih lemas, masih belum begitu kuat.
Kalau kamu yang gendong nanti kenapa-napa gimana?
Udah biarin oma aja.
Aku mau gendong.

Di rumah aja ya.
Tuh, tuh.
Ngebayanginnya aja aku udah senang banget, Mas.
Kamu harus jaga kandungan kamu baik baik.
Jaga pikiran kamu baik baik.
Ya.
Supaya apa yang kamu bayangkan itu bisa jadi kenyataan.
Yuk sarapan dulu ya sebelum berangkat sekolah.
Kamu udah gak sabar ya nungguin mama papa kamu.
Sepertinya hari ini akan pulang.
Sebentar lagi mungkin.
Ya. Ya udah kalau gitu makan.
Kalau Andin udah pulang dari rumah sakit, nanti Andin bakalan minta balik ke makam gak ya?
Terus gimana kalau Andin tahu kagak ada jenazah anaknya?
Ntar stres terus sakit lagi andinnya.
Nanti sampai rumah, inget ya, jangan ke mana-mana, istirahat.
Kebetulan barang-barangnya Rena yang buat di kamar itu datang hari ini, mau dipasang hari ini.
Kenapa saya suruh datangnya pagi? Supaya nanti ketika Rena pulang sekolah, Rena bisa langsung lihat.
Rena pasti senang banget, Mas.
Dan dia pasti kaget pas nanti dia pulang.
Kok jadi aku yang gak sabar ya?
Ingat, kamu tolong awasi, tapi awasinya jangan di dalam kamar karena itu pasti debu waktu mereka masang.
Saya nggak mau kamu ngirup debu.
Nanti ketika udah jadi baru kamu lihat. Kalau memang nggak sesuai sama kamu, kamu bisa komplain.
Kamu atur ulang lagi.
Terus kamu gimana?
Kamu mau pergi?
Iya, saya masih ada urusan lagi.
Jangan lupa sama makamnya Nindi ya. Kabarin aku. Aku percayain semuanya sama kamu, Mas.
Andin sudah sangat percaya sama gue.
Gak seharusnya gue bohongin dia terus.
Gue pasti kasih tahu semuanya ke Andin.
Begitu kondisi Andin sudah mulai lebih baik.
Kang, jadi lanjut dipindahin gak nih?
Apa yang mau dipindahin?
Kan gak ada kerangka jasadnya juga.
Iya juga sih.
Kayaknya benar-benar kosong ini makamnya.
Ya udah, kita tutup lagi aja.
Memang sebaiknya begitu.
Masa sih mau dibiarin berantakan seperti ini?

Oh iya, ada kain kapan?

oh iya ada kain kapan
Ternyata masih ada sisa-sisa jasadnya juga. Ya udah.
Kita lapor dulu aja ke kantor.
Jadi dipindahin apa gimana?
Mama. Aku kangen banget sama mama.
Mama juga kangen banget sama Reina.
Aduh, serba salah banget gue liat Andin.
Karena gue kagak jujur soal makam anaknya kemarin.
Rasanya pengen banget ceplos depan Andin.
Tapi takut sama Pak Bos.
Pak Bos pasti bakal marah.
Tapi gue juga takut kalau Andin napa-napa.
Ma, aku langsung berangkat ya, masih ada urusan.
Kamu nggak mau masuk dulu, do something atau apa makan?
Nanti aja makannya. Langsung ya.
Yaudah, oke.
Papa berangkat ya.
Saya mohon jaga rahasia itu.
Saya berangkat ya.
Ingat istirahat, jangan angkat yang berat-berat.
Kalau butuh apa-apa bilang.
Papa berangkat ya, Nak.
Jadi anak yang kuat ya.
Adiknya kan belum keluar.
Jadi adiknya belum bisa ngomong.
Sebelum aku sekolah, boleh nggak aku antar mama ke kamar?
Dah, istirahat ya kamu, Din, ya.
Lihat tuh, Mir.
Iya, Bu Bos.
Gak cuma Rena tapi juga Andin.
Mereka tuh berdua udah kayak.
Anak sama ibu kandung aja ya Bu Bos ya.
Pinter anak mama ini.
Makasih ya cantik.
Ya udah, ke sekolah dulu ya.
Sama Oma sama Incus.
Yang pintar ya sekolahnya ya.
Mama tuh punya sesuatu loh buat Rena.
Kalau dikasih tau kan gak surprise namanya.
Pokoknya Rena akan tahu kalau Rena sudah pulang sekolah.
Udah, kamu yang pintar ya sekolahnya.
Sarapannya enak, kopinya juga enak.
Sekarang waktunya Papa berangkat ke Coffee City.
Ya udah, hati-hati ya.
Loh, kamu gak mau ikut?
Aku di rumah aja ya.
Lagi agak capek, Pak.
Yaudah, kamu istirahat aja deh ya.
Udah.
Biar aku aja.
Al. Lagi, Ma.
Terima kasih, Pak.
Ada masalah sama Andin?
Andin alhamdulillah baik baik aja, Pak.
Udah keluar dari rumah sakit.
Semuanya aman, alhamdulillah.

Saya nggak lama kok di sini.
Mama duduk aja.
Ada yang penting mau dibicarain.
Iya Pak, ada yang mau saya bicarakan dengan Mama dan Papa.
Khususnya dengan mama.
Dengan mama ada apa dengan mama?
Mau bicara apa sama mama?
Ya Tuhan, apa yang mau Al bicarakan?
Apa ini ada hubungannya dengan makam kosong Nindi?
Lagi.